Bau-baunya kayak kuburan baru.
Ini bau minyak wangi mahal.
Kau bercanda aja kau.
Bapak pakai parfum disemprot apa dibanjur?
Agak kutekan gini lah.
Ulang tahun cewek itu emang ribet banget ya.
Pakai baju ungu.
Sekalian aja pakai mahkota.
masuk tos ya
Mau pulang bareng pacar ya?
Ada apaan sih ya?
Udah sana mending balik aja sana.
Mari kita cabut aja daripada jadi obat nyamuk.
Dadah.
Duluan Tasya.
Ya.
emang sudah gak jelas
Gak seharusnya gue marah sama lo.
Apalagi kan lo sama Rara baru putus.
Jadi wajar banget belum move on.
Karena sekarang yang jalan sama gue itu kan.
Bukan.

Makasih ya karena lu udah pengertian sama gue.
Tas lo mending gue pegangin deh biar lo gampang nyari kuncinya.
Gue tunggu di bawah ya.
Lu lihat gak sih?
Itu tadi di bawah situ deh kayaknya.
Mau ke mana tak iya?
Jangan minta dibukain pintu ya.
Soalnya belum jam pulang sekolah ini.
Enggak kok, Pak. Saya tuh lagi nunggu kurir paket.
Saya harus belanja online.
Mbak Tasya belanja online apa?
Ih, Pak Tarno, kepo deh.
Namanya juga bapak-bapak.
Permisi. Paket atas nama Tasya.
Ini Mas uangnya.
Saya duluan ya, Pak Tarno.
Silahkan, Mbak Tasya.
Maaf ya, Vin, kalau gue terkesan jahat karena harus nuker dan ngumpetin kado lo.
Gue juga deg-degan banget harus ngelakuin ini semua.
Tapi gue beneran gak bisa liat lo terus-terusan ngebucin sama Rara.
Lo harus tahu, gue lebih baik dari Rara.
Lo ngapain diem-diem lagi mikirin apa?
Atau lu lagi ngeliat seseorang?
Tadi gue mikirin ada tugas.
Kayaknya gue harus ke perpus deh.
Nah, perpus.
Jadi lo sekarang mau ke perpus nih?
Tapi kayaknya udah kesiangan deh buat ke perpus.
Gak apa-apa, serius.
Kalau sekarang gue temenin.
Gak usah, besok aja.
Lu kayak banyak pikiran.
Lo yakin ntar pergi ke ulang tahun Rara bareng sama gue?
Ntar gue jemput ya.
Udah yuk pulang.
Udah pada datang ke birthday party gue.
Makasih banyak loh. Ya, makasih.
Ya.
eh tau gak sih
Gue jadi berasa birthday sama para K-popers.
Makan, makan, makan.
Oke Rara, sukses selalu ya.
bisa selalu ya
Makasih banget ya.
Makasih udah datang ke birthday party gue.
Enak gak? Makan.
Makan ya, lanjutin.
Sekalian, sekalian. Sini.
Kobel.
Ribet banget sih.
Bau-baunya kayak kuburan baru.
Masa bau? Ini bau minyak wangi mahal.
Kau bercandanya.
Banget. Saya mau nanya nih.
Bapak pakai parfum disemprot apa dibanjur?
Agak kutekan gini lah, seret, seret, seret.
Mau ngegebet siapa sih, Pak?
Kita kepo tiket maksimal ini.
Siapa sih, Pak, yang mau digebet, Pak?
Mau tahu aja kalian.
Jangan-jangan nih kan Pak Togar udah rapi, ganteng, wangi.
Jangan-jangan mau ngegebet bu.
Sembarangan kalau bicara.
Terima kasih ya.
Togar wangi banget.
Malam semuanya.
Dia.
Ini yang ngundang bidadari dari sekolah kita siapa ya?
Alamak, cantik kali bu dia.
Seperti bidadari yang nyasar ke bumi.
Bu, kalau bisa tiap hari ke sekolahan kayak gini, Bu.
Biar kita semangat belajarnya.
Kalian ada-ada aja.
Kalian itu nggak boleh bercanda sama guru.
Masa bercanda sama guru?
udah masuk kalian ke dalam
Pak, Pak.
Ibis, Pak.
Ah, ada-ada aja.
Bawaan lahir, Bu Dia.
Bentar, Pak.
Kayaknya berantakan dasinya.
Ya udah, itu kita kasih kadonya di situ.
Oh, di situ.
Aku sengaja lo nunggu bu dia.
Biar ditulis namanya.
Urutan satu.
Pak Togar bisa aja.
Yuk.
Ya udah biar ditulis lagi ya.
Biar kutulis lagi.
Kan tadi Bapak udah.
Nggak apa-apa biar dua kali.
Cute.

Aduh ini.
1, 2, 3. Mantul.
Makasih ya kembar.
Rara seniat ini ya bikin birthday party sekeren ini.
Ya namanya juga fan girl.
Dia bakal ngelakuin apa aja biar ngerasa deket sama opa-opanya, Fa.
Lagian lo gak tau ya?
Kalau dia udah nonton video klip opa-opanya, aduh suaranya tuh nembus tembok Neptunus.
Riva, akhirnya kalian datang.
Gue udah nungguin kalian dari ayo, ayo.